Nazril Ilham atau yang lebih populer dengan nama Ariel Noah hari ini menerima vaksin COVID-19.
Di Rumah Sakit Khusus Ibu dan Anak RS Kia Kota Bandung. Ia disuntik vaksin dengan didampingi
Oleh Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil bersama Wakil Wali Kota Bandung Yana Mulyana. Persiapannya.
Sebenarnya yang dikasih tahu kemarin adalah jaga stamina dulu ya. Jadi tidurnya kalau bisa cukup.
Sebelum itu, sebelum vaksin, habis itu makan dulu, jadi jangan sampai perutnya kosong. Jadi yang
Intinya tuh kayak ya emang udah siap aja gitu badannya, sehat. Nah, tadi setelah melakukan penyuntikan.
Apa reaksi yang dirasakan? Sebenarnya di tempat penyuntikan nggak ada kerasa apa-apa. Memang katanya.
Nanti mungkin agak sejam kemudian agak pegel katanya, tapi saya belum ngerasain apa-apa.
Tidak hanya Ariel, Risa Saraswati, novelis serta YouTuber yang dikenal melalui jurnal Risa ini.
Juga mendapatkan vaksinasi COVID-19. Melalui laman IG Story miliknya, Risa membagikan proses
Vaksinasi yang ia dapatkan. Sebelum divaksin, dilakukan screening oleh petugas, baru kemudian.
Disuntik. Dan selanjutnya ia diminta untuk menunggu selama 30 menit untuk melihat apakah ada efek.
Samping atau tidak. Selain Ariel dan Risa, sejumlah pejabat daerah kota
Bandung juga berkesempatan mendapatkan vaksinasi COVID-19 hari ini. Tirta Mandira Hudhi,
Atau yang lebih dikenal dengan Dokter Tirta, hari ini juga mendapatkan vaksinasi COVID-19 di Puskesmas.
Ngemplak, Sleman. Dr. Tirta menjadi salah satu nama yang masuk dalam daftar penerima vaksin.
COVID-19 perdana di wilayah Kabupaten Sleman. Dinas Kesehatan Kabupaten Sleman telah menerima
Distribusi tahap pertama berjumlah 10.000 dari total
11.380 dosis vaksin Sinovac. Rencananya mulai Kamis ini vaksin akan
Didistribusikan ke fasilitas kesehatan di seluruh Kabupaten Sleman secara bertahap. Tim Liputan CNN.